Jelang tahun baru Imlek tahun babi tanah, ilmu Feng Shui.
Kerap jadi referensi pelaku usaha terutama keturunan Tionghoa.
Untuk menentukan arah dan juga peluang bisnis.
Sio babi tanah yang terdiri dari elemen air, air besar dan juga tanah kecil.
Ini menurut Master Feng Shui Julius Feng.
Menghasilkan sejumlah tantangan untuk dunia usaha atau dunia bisnis.
Selain enam peluang bisnis di informasi sebelumnya.
Kami akan membahas lebih jauh arah bisnis dan juga peruntungan Shio.
Yang ada di tahun babi tanah ini.
Sudah hadir bersama kami sore ini ahli Feng Shui Julius Feng.
Ko Julius, selamat sore, terima kasih sudah hadir.
Selamat sore Aldi.
Kalau kita melihat bagaimana situasi perekonomian saat ini di Indonesia.
Faktor apa yang akan paling berpengaruh untuk cuan bisnis atau cuan ekonomi di tahun 2000?
Tahun babi tanah nanti.
Oke, pemirsa CNN Indonesia.
Di tahun babi tanah ini sudah pasti ada sedikit bergairah dalam hal ekonomi.
Dibandingkan dengan tahun anjing tanah.
Oke, karena anjing tanah kemarin double tanah.
Akan membuat banyak halangan, sandungan dari aturan maupun ekonomi kita.
Tapi dalam babi tanah karena ada babi itu berelemen air.
Air ini dia lebih liquid, lebih fleksibel, lebih dinamis.
Oleh karena itu para pelaku ekonomi sudah bisa ada jurus yang lebih fleksibel, dinamis untuk mengatasi perlambatan.
Termasuk kalau kita melihat bagaimana perkembangan yang saat ini terjadi di dunia global.
Atau kita bilang global uncertainty saat ini akan lebih bisa dihadapi di tahun babi tanah ini.
Ya, sudah pasti, tetapi perlu dicermati juga bahwa
Perang dagang tetap kan masih ada.
Oke, kelihatan dari luar melunak dengan adanya pertemuan antara pemimpin Amerika dan pemimpin Tiongkok pada saat bersamaan.
Tetapi saya melihat untuk dalam jangka pendek bisa mencapai kesepakatan belum tentu akan begitu mudah.
Oke, kemudian satu sisi juga pemimpin Tiongkok Xi Jinping dalam hari ini.
Juga tahun ini kena ciong reputasi kurang bagus, berpikiran kurang jernih.
Oke, dengan demikian pada saat dia mau mengambil satu kebijakan untuk yang menguntungkan negaranya.
Pada saat itu kemungkinan fleksibilitas dia akan hilang.
Mesti dicatat dari segi ilmu Feng Shui, berarti kesepakatan dagang 1 Maret 2019 nanti akan lebih sulit tercapai.
Karena faktor dari Tiongkok.
Karena faktor dari Xi Jinping tadi yang terkena ciong tadi.
Amerika mungkin sudah mulai soften, sudah mulai melunak mereka.
Oke, untuk sektor-sektor, kalau kita lihat sektor keuangan di awal tahun ini cukup bergairah, cukup baik begitu.
Kita lihat dari nilai tukar rupiah kita yang terlalu menguat begitu ya.
Kalau Anda melihat sektor apa yang akan nanti paling banyak cuannya begitu?
Dari bicara tentang sektor bisnis yang bagus di tahun babi tanah.
Sektor pertama di semester 1 dan semester kedua itu dikuasai oleh bidang kayu.
Bidang kayu seperti bisnis percetakan, farmasi, medical, kesehatan, lifestyle.
Ini akan punya chance yang bagus untuk menghasilkan profit yang bagus.
pengusaha furniture ini cukup baik ya tahun dua ribu sembilan belas ya
Fashion ya. Jadi contohnya entah kalau karena kan sekarang kan bicara tentang perlambatan ekonomi.
Orang sudah banyak putar jurus dan sebagainya kan ya.
Jadi kalau contohnya dalam produk fashion adalah misalnya lebih fleksibel.
Misalnya menciptakan lebih desain yang inovatif dan kreatif.
Karena kayu ada berhubungan dengan inovasi dan kreativisme juga.
Sedangkan yang masih kurang adalah bidang air.
Bidang air adalah berhubungan dengan tour, travel, pariwisata, transportasi, ekspedisi, shipping, dan sebagainya.
Nah, ini juga akan menemukan kendala.
Kemudian tahun yang menyebabkan itu salah satunya adalah bencana alam.
Oke, jadi tahun babi tanah disarankan para pelaku di bidang yang berhubungan dengan air ini.
Menerapkan strategi unsur kayu.
Unsur kayu kalau diterapkan adalah berhubungan dengan kerjasama atau merger.
Kayak gitu. Jadi pas melakukan misalnya melakukan pameran bersama gitu kan.
Jadi para sesama pelaku usaha misalnya.
berkolaborasi lah ya
Kemudian bisa untuk eksebisi bersama dan sebagainya, pameran dan sebagainya.
Dengan demikian bisa mengakali adanya perlambatan dalam bidang tersebut.
Oke, tadi kan ada kayu, kemudian yang melemah adalah dari sektor air. Air.
Nah, yang sektor yang lain contohnya api di semester pertama itu bagus.
Tapi nanti di semester kedua itu akan terkendala.
Ini akan berhubungan dengan COC yang berhubungan dengan tadi Anda katakan.
Oke, beda lagi.
Beda lagi. Ya.
Sio sendiri nanti itu ada istilahnya, ada hitungan yang beda lagi.
Ini kita bicara tentang secara general bidang-bidang yang bagus itu ya. Jadi secara general saja ya,
Kemudian properti di bidang tanah tahun dari semester 1 ini di ranking 4.
Semester kedua di ranking menduduki ranking 2.
Jadi ada istilahnya ada hal yang bagus yang kita bisa lihat dari pertumbuhan sektor properti tahun ini.
Karena kalau dilihat sudah berapa tahun ini kan sudah cukup terjadi stagnasi kan ya.
Jadi mungkin ini ada menjadi titik mulai sunrise lagi di bidang.
Ini kalau saya tarik ke agak lebih makro lagi, bagaimana tentang perekonomian Indonesia.
Kemarin juga kalau kita lihat harga minyak lumayan jatuh begitu dan juga sempat mendorong neraca dagang.
Defisit dan juga defisit transaksi berjalan melebar.
Kalau Anda melihat nanti secara lebih luas lagi bagaimana?
Oke, sebenarnya sih tahun ini saya untuk ekonomi, terutama yang berhubungan dengan pasar saham.
Saya sebenarnya agak sedikit bearish ya.
Karena tingkat volatilitas atau fluktuatifnya itu sangat tinggi.
Air akan membuat, air dari elemen babi ini akan membuat orang lebih khawatir, pesimis, gelisah.
Oke.
Kemudian ya karena babi tanah.
Babinya kan berelemen air.
Ketemu tanah kan ya, oke.
Tanah mencemari air.
Dalam tubuh manusia, otak adalah banyak didominasi oleh air.
Jadi pada saat otak kita tercemar dengan adanya elemen tanah ini, yaitu dengan pikiran yang kurang jernih.
Saya sebut pikiran kurang jernih.
Wait and see lah ya.
Maka akan membuat pelaku ekonomi.
Menjadi salah mengambil keputusan.
Logikanya nggak jalan.
Jadi untuk investasi di tahun 2019 tahun babi tanah ini.
Kita harus bisa berpikiran jernih.
Kita akan bahas lagi nih kok.
Ini terkait dengan tadi kalau kita secara umum kita akan bahas bagaimana peruntungan sio-sio.
Namun usai jeda berikut.
CNN Indonesia Newsroom segera kembali.
Ya, kami lanjutkan perbincangan kami bersama Master Feng Shui, Koh Julius Feng.
Kalau dilihat dari shio-nya sendiri, mungkin ini pemirsa juga ingin tahu shio apa yang paling untung dan juga harus berhati-hati di tahun babi tanah.
Oke, kalau untuk sio yang harus berhati-hati dulu lah ya, karena berhati-hati kan berarti kita bisa antisipasi yang buruk.
Sio yang kena ciong kita sebut adalah sio ular yang ranking 1, kedua adalah sio babi, ketiga adalah sio monyet, keempat adalah sio macan.
Baik, babi sendiri padahal tahun babi tanah ini.
Ya, tahun babi tanah.
Terutama dalam hal yang berhubungan sakit dan kesehatan.
Untuk empat sio ini disarankan kalau dalam hal investasi ataupun dalam melakukan urusan keluar, contohnya berhubungan customer ataupun masalah hukum dan sebagainya.
Disarankan itu harus lebih aware terhadap situasi.
Jadi jangan mudah terpancing emosi dan sebagainya.
Ya, menggunakan logika akal sehat itu lebih banyak.
Nah, jadi untuk yang empat yang ciong ini kita menyarankan untuk mencari orang sio kelinci.
Supaya menjadi dewa penolong atau menjadi memberikan inspirasi buat mereka.
Jadi empat tadi yang disebutkan babi, kemudian.
Dari ular, babi, monyet, dan macan.
Ini harus bertemu dengan orang yang bersio.
Cari yang diharapkan bisa menolong keluar dari permasalahan mereka.
Nah, kalau tidak bisa Aldi, nanti kita bisa cari yang menggunakan lebih banyak baju hijau.
Oke, jadi warna hijau itu baik untuk nanti para sio-sio 4 tadi yang ciong.
Kalau yang cuannya bagaimana?
Oke, nah kalau shio yang cuan di tahun babi tanah ini yang kita sebut shio yang lebih potensial dalam hal income.
Adalah pertama shio tikus.
Kedua adalah shio kuda.
Ketiga adalah shio macan.
Keempat sio, sorry, pertama kelinci.
Kedua kuda, macan, tikus, dan kerbau.
Nah, untuk shio macan, tadi kan saya bilang kena ciong.
Di tengah banyak beban pikiran sebagainya.
Tetapi dalam hal income tetap masih bagus.
Untuk Siomacan ini.
Jadi ada hal bagus dan hal yang kurang pada saat bersamaan.
However, meskipun dalam hal cuan bagus,
Kita perlu sikapi, yang perlu kita antisipasi di tahun babi tanah, terutama dalam hal investasi adalah.
Maraknya nanti model penipuan ataupun yang sesuatu hal yang berhubungan dengan money game dan seperti itu ya.
Itu harus diwaspadai. Jadi waspadai.
Jadi jangan karena Pak Julius ngomong bahwa tahun ini dalam hal uang bagus yang dari lima shio ini.
Kemudian mudah tergiur dengan investasi yang contohnya ilegal ataupun tidak setuju oleh OJK dan sebagainya.
Malah akhirnya terkendala begitu.
Jadi harus tetap berhati-hati.
berhati hati untuk utama orang besar
Juga penasaran.
nanti kalau tahun dua ribu sembilan belas ini
kalau tahun dua ribu sembilan belas ini
Ini kan tahun politik.
Anda melihat untuk peluang bisnis di tahun politik ini kan sebenarnya menjadi salah satu hal yang jadi sentimen wait and see juga bagi para investor.
Nah, sebenarnya sih para pelaku ekonomi sebenarnya kan judulnya setiap tahun politik ya.
Kalau kita lihat akan bisa kita melihat satu tren.
Bahwa sebelum melakukan pilpres ataupun pemilu dan sebagainya.
Biasanya para pelaku ekonomi ini semua kalau mau invest itu termasuk wait and see.
Agak khawatir, resah siapa yang nanti akan terpilih lagi.
Ini sudah lumrah dan wajar.
Di mana-mana semua begitu.
Tetapi juga berdasarkan dari tren setiap kali diadakan pemilu dan sebagainya.
Pilpres dan sebagainya habis.
Habis terpilih presiden.
Mereka akan terjadi kenaikan atau adanya pertumbuhan ekonomi.
Adanya euforia dalam hal siapa pun yang terpilih.
Karena itu adalah merupakan pilihan rakyat.
Jadi kita bisa melihat bahwa di semester kedua.
Meskipun di tengah kekhawatiran ekonomi dan sebagainya.
Karena politik dan sebagainya.
Tapi semester kedua nanti akan pertumbuhan yang sangat bagus.
Tentu ini bukan hanya dari sebab faktor lokal saja.
Tapi dari luar para investor sudah bisa melihat karena adanya satu kepastian.
Siapa yang terpilih.
Kalau apa yang harus dihindari atau menjadi tantangan di tahun babi tanah?
Sebenarnya yang perlu dihindari itu ada beberapa hal.
Saya tekankan di sini karena babi tanah masih adalah tahun yang kurang harmonis.
Karena elemen tanah mengontrol air.
Jadi kalau untuk sehari-hari biasa.
Tetap logika harus jalan.
Keywordnya adalah berpikiran jernih.
Kemudian kedua, untuk yang traveling.
Karena tahun babi tanah banyak bencana.
Masih terjadi bencana alam.
Bencana yang berhubungan dengan tanah.
Yaitu seperti longsor.
Kemudian gempa bumi dan sebagainya.
Jadi hindari daerah tersebut.
Serta bahaya air yaitu banjir dan sebagainya.
Ini harus bisa diantisipasi.
Ko Julius Feng.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini.
sama sama terima kasih
Tadi Anda mengatakan bahwa tahun 2019 atau tahun babi tanah ini menjadi tahun yang cukup cuan bagi ekonomi.
Tapi yang paling penting adalah jangan sampai meskipun kita melihat baik secara segi usaha atau ekonomi.
Usaha kita jadi kendur.
Karena kalau orang bilang tiada hasil yang mengkhianati usaha.
Eva ada pertanyaan mungkin?
Saya cuma menangkap sih.
Yang penting harus jalan tetap ya logikanya.
Karena itu yang paling menjadi tantangan.
Kemudian apa tadi unsur tanah.
Kemudian nanti akan mencemari.
Karena kan otak, ya, air itu adalah otak dan darah.
Kasus DB adalah darah tercemar.
Otak kalau tercemar berarti banyak orang berpikiran yang kotor.
Seperti mau menipu, mau berbohong, hoax.
Kemudian seksualnya juga kurang ya.
Kemudian tadi saya bilang pikiran pikiran yang mau cepat kaya dan sebagainya menghalalkan segala cara.
Jadi kalau kita sendiri mudah tergiur, wah kena di kita.
Terkait dengan tahun politik ini juga.
Yang jelas jangan mau cepat menang.
Harus berpikir jernih pokoknya.
Kita catat semua ya.
Semoga ini juga bisa memberikan pencerahan bagi yang menonton.
Begitu. Baik, terima kasih.